Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria datang memenuhi panggilan Polda Metro Jaya pada Senin pukul 11 siang.
Wagub DKI Jakarta ini dipanggil untuk memberikan klarifikasi terkait dugaan tindak pidana pelanggaran protokol kesehatan.
Pada acara pernikahan anak Rizieq Shihab dan peringatan Maulid Nabi di Petamburan Jakarta Pusat dan Tebet Jakarta Selatan 13 dan 14 November lalu.
Sebelumnya Ahmad Riza Patria dipanggil pada Kamis 19 November, namun berhalangan hadir. Hadir. Ya, nanti diatur ya, ada nanti ada ketentuannya.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan masyarakat yang hadir dalam acara Imam Besar FPI, Rizieq Shihab,
Dan menolak dilakukan swab test dapat dikenai denda.
Sesuai perda, bagi orang yang menolak tracing akan didenda sebesar 5 juta hingga 7 juta rupiah.
Wagub meminta masyarakat untuk kooperatif dengan melakukan swab tes mandiri.
Atau mengikuti tes yang diadakan Pemprov DKI untuk mempermudah kontak tracing.
Ya, terkait dengan swab memang ada ketentuan di Perda tidak boleh menolak.
Termasuk divaksin juga tidak boleh, itu ada aturan dendanya maksimal sampai 5 juta.
Bahkan kalau ada tindakan kekerasan bisa sampai 7 juta.
Nanti kita akan terus dari pihak kami, Pemprov Dinkes, akan terus berupaya.
Agar seluruh masyarakat yang ada dalam kerumunan yang berpotensi ada gejala dan sebagainya.
Terpapar virus corona, kita minta agar melakukan tes swab.